Lepas.
Ingat Abi ya.
Oh, jadi ini yang bikin kamu dingin sama aku?
Yang enggak, yang bukannya gitu, Yang.
Dia mah cuma temen aja.
Kok kamu jadi belain dia dari aku sih?
Bukan gitu yang masalahnya, yang beneran yang bukan gitu.
Udah deh, kamu jangan banyak alasan. Kemarin.
Ya elah, nak gua.
Elahnya, ini pan lagi asik di mall.
Ngapa suruh balik sih, Nyak?
Ini pan bisa ngangkat jemuran sendiri.
Ya elahnya, please dong, Nya.
Ini lagi seru nih, Nya. Kita lagi main game.
Ah, elah rebek dah.
Kuncup, mekar bola, kasihan deh lu. Rese lu.
Preman gue disuruh ngangkat jemuran.
Eh, Om, Om, itu dia Om.
Nah, ini dia biang keroknya.
Nggak usah banyak cerita.
Si Abi diculik gara-gara kamu.
Dan penculiknya minta tebusan 20 juta.

Dan uangnya harus dari kamu.
Juta, cari kamu tebusannya.
ya allah pingsan
Kevin angkat kepalanya.
Om tangannya kena kakinya.
Ya, iya, Kevin, Kevin, Kevin, Kevin.
Dibagi, dibagi, dibagi.
Buset, ini anak berat banget ya, beratan dosa apa ya?
Pingsan lagi. Ayang tadi kan udah bangun. Ayang, Om angkat.

Kalau nanti Yuko punya duit, Yuko mau beli kalong.
Maksud saya tuh kalung emas yang gede. Jadi saya kayak penyanyi rap.
Kalau ndak gigi emas.
Kalau saya naik pesawat terbang, pesawat terbangnya jatuh, gigi saya ini yang kelihatan duluan.
Wah, itu yuk, yuk.
Ih, Yuke amit-amit deh pesawatnya jatuh. Mendingan kita naik onta, aman.
Kalau Eke sih, Bi, mendingan Eke beli motor.
Atau beli mobil yang second gitu. Jadi nggak susah-susah untuk jalan-jalan.
Kalau enggak beliin sapi aja 4 ekor.
Kalau beli sapi, anaknya beranak, Lebaran haji kita jual lagi, dapat duit lagi.
Gimana kalau duitnya kita pakai buat ngedugem, jalan-jalan, atau beli baju?
Atau jalan-jalan ke Bali sama AA Kevin dan AA Tony. Gimana?
Jangan prasangka buruk gitu dong sama Abi, sama teman-teman Abi juga.
Tapi kalau ngasih, semuanya gue yang ngatur.
Gimana? Setuju nggak?
Saya sudah capek-capek, sudah ngebohong, semuanya mau diambil sama.
Komando ada di tangan gue.
Kok dibanting-banting Pak Jarna?
Bangun dong. Ah, gua nggak tahan lagi nih, berisik banget.
Ntar Nak bantuin cari duitnya ya.
Ajar.
Abu Nawas lo, lu brengsek lu, Vin.
Kalau gue pingsan beneran gimana?
Sini, sini, dipeluk ya.
Sayang aku, Cian jangan pingsan ya.
Kenapa sih Om tampangnya butek banget kayak gitu?
Kayak empang limbah aja.
Diculik? Wah, gawat dong, Om.
Dia minta tebusan ya, Om?
Kira-kira mami kamu punya duit nggak ya?
Wah, nggak tahu ya, Om.
Tapi Om mau bayar tebusannya ya?
Biar berantakan kayak gitu kan itu hasil kerja nyata Om.
Iya Om, bener Om.
Nanti kalau nggak dibayar, Abi dibunuh, Om.
Bagaimana? Uangnya sudah disiapkan?
Aduh, tabungan Nak cuma 10 juta.
Gini aja, Om nanya boleh nggak nggak bayar?
Ntar akhir bulan kayak Mama nak kalau arisan.
Kayak di mall-mall. Tanya, tanya coba, pasti boleh.
Bisa dapat diskon nggak?
Sampean jangan main-main sama saya ya.
Mau pakai minta diskon-diskon segala.
Bisa marah saya ini. Mau dengar suara si Menyon.
Biar papi yang tebus, Pi.
Kamu diapain, Wi?
Babi, aduh babi, aduh babi.
Bulu ketek Abi dicabut ini, Be. Aduh, Be, sakit, Be. Abi.
Kuat, Pi.
Bulu ketek.
mulu geteng bi
Bentar lagi uangnya saya anterin.
Nah, begitu dong, Pak.
Kan enak tuh dengernya teh iya.
Pokoknya uang itu harus buru-buru dikirimkan.
Sama perempuan, nggak boleh sama laki-laki.
Terus perempuan itu ndak boleh besar-besar.
Umur 13 tahunan gitu lah, SMP gitu ya.
Nah, kata si Abi Menyon, katanya dia punya sepupu perempuan.
Nah, boleh ditemenin sama cowoknya yang ganteng itu.
Tapi harus jauh-jauh, ndak boleh dekat-dekat.
Kalau sudah sampai mall, saya hubungi lagi.
Pipi sampean mau saya bikin perkedel mau nggak?
Nggak usah bayar kan?
Itu penculiknya penculik gila.
Gua aja dikasih si Abi mah nggak mau.
Ya lu jebak aja penculiknya, susah amat.
Eh, Vin, lu jangan bego, Vin.
Terus kok si Abi diapa-apain?
Sini, gue kasih tau caranya.
Pas ki.
Habis ya duit gua gara-gara lo.
Eh, Tom, lu jangan bikin kacau lagi ya.
Habis ini kontrak kamu diperpanjang 20 tahun.
Apa, Om? 20 tahun?
Aduh, senangnya Tita ditemenin sama Tony ya.
Nyil, ih, nempel-nempel mulu. Itu pacar nak tahu.
Pasti nanti exciting deh, kayak di film-film.
Ntar Aa Tony jadi James Bondnya, Tita jadi Tomb Raidernya.
Hei, sana pergi.
Menghayal aja sih kamu. Bener.
Om jangan galak-galak dong.
Bener ya, Tita nggak mau ya?
Masa tega sama Om?
Ada lemnya, ada lem.
Pacar aku aneh banget sih.
Ketempelan ulet bulu diem aja.
Lihat aja ntar, 5 menit lagi pasti ayang aku gatel-gatel.
Kenapa nggak nempel di Om Anwar aja?
Nempel sama kakek ulet bulu.
Mendingan enggak deh.
Handphone pakai lobet segala.
Coba sampean telepon Tita dulu, di mana dia ini?
Malu-maluin aja nih.
Bentar ya.
Hei, kok malah curhat sih?
Halo, sampean di mana?
Iya, ini kita berdua udah nunggu ini.
Di lantai basement.
Ih, lama banget sampein, cepetan.
Tadi siapa nelfon?
Loh, kok dia bisa tahu nomor telepon lo?
Nggak tahu, mungkin dari Abi kali ya?
Waduh, waduh.
Penculiknya ngomong apa aja?
Tadi dia bilang supaya gampang dilihat, kita mesti jalan sambil bergandengan mesra.
Ah, ya udah, lihat aja. Paling ntar Abi yang disiksa.
Eh, jangan dilepas. Ingat Abi ya.
Oh, jadi ini yang bikin kamu dingin sama aku?
Yang enggak, yang bukannya gitu, Yang. Dia mah cuma temen aja.
Kok kamu jadi belain dia dari aku sih?
Bukan gitu yang masalahnya, yang beneran yang bukan gitu.
Udah deh, kamu jangan banyak alasan. Kemarin Zarina, sekarang ABG tengik ini.
Kamu tuh sebenarnya serius gak sih sama aku?
Aduh, ini koper kalau udah kita kasihin ke malingnya si Abi gimana?
Ya nggak tahu, kita kasih aja dulu kopernya tuh ke penculiknya.
Itu beneran tuh penculiknya kalau ketemu tuh gue goreng-goreng, gue oseng-oseng tau gak?
Gua kawinin sama gorila aja, gua juga nggak mau.
Aduh, aduh. Geli. Lah, kok ini tajam pisau?
Aduh, sakit, Pak.
Loh kok Pak, ini yang ngomong cewek, ini perempuan ini.
Eh, sampean jangan macem-macem ya. Sampean mau ketemu Abi dalam keadaan basi ya?
Hah? Jangan, jangan, ini duitnya dikasih ke siapa ini?
Tuh kasih cewek kutil tuh di sebelah, cepet.
Aduh, tapi jangan ditusuk saya, Pak ya.
Sampai masuk lift cepet.
Tita, jangan yang tolongin.
Sampean jangan nengok dulu ya.
Tunggu saya tutup lift dulu baru nengok.
Hah?
Wah, kurang ajar. Digoblokin. Waduh. Wah.
Kaya.
Eh, siapa yang kaya?
Ini semua gue yang ngatur.
Tapi tenang, lo semua tetap dapat bagian kok.
Abi gimana? Selamat nggak? Wah, Abi udah selamat ya, Om. Duitnya juga udah saya selamatkan, Om.
Ton, yang bener, Ton. Kamu nggak bercanda kan? Ah, ya udah kalau nggak percaya, mati, mati, mati.
Jan, kok dimatiin? Tony! Ah, Abi nggak mau pulang, Tony. Abi takut sama Papi.